Hari ini kasus harian COVID-19 nasional masih bertambah berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan per hari ini.
Sebanyak 34.257 baru dan total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 2.911.733 orang.
Pasien sembuh bertambah 32.217 sehingga total pasien sembuh saat ini 2.293.875 orang.
Kasus kematian di tanah air juga bertambah 1.338 hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia kini mencapai 74.920 jiwa.